Kasian banget sih.
Ngapain dia sama cewek rese itu?
Gue pasti lo bakal nyesel seumur hidup.
Takut banget loh gue.
Eh, gue gak bercanda sama lo.
Ya gue juga gak bercanda sama lo.
Udahlah, mendingan sekarang lo tuh jauhin Michelle.
Lagian percuma juga kan lo udah usaha keras buat dapet Michelle.
Tapi semakin lo deketin dia, dia semakin ngindar.
Gue ribut sama Mike dan Tante Preti.
Jangan-jangan Arin mau ngasih tahu soal kejadian kemarin.
Dan buka kartu gue kalau sebenarnya gue tuh keponakan Tante Preti.
Enggak. Gua harus halangin Arin biar nggak buka mulut ke Michelle.
Oh, jadi sekarang lo udah sadar nih, lo tuh sebenarnya diangkat jadi penyanyi kafe itu.
Sebenarnya bukan karena bakat lo, tapi karena dibantuin orang.
Udah sadar?
ya lo tinggal jawab aja siapa yang bantuin gue
Ribet banget lo. Kasih tau nggak ya?
Lo bisa cepetan gak sih? Gue gak ada waktu buat lo ya.
Oke, gue bakal ngasih tahu.
Sebenarnya yang bantuin lo itu selama ini, orangnya itu adalah.
Lo ikut gua sekarang. Gue ada urusan sama.
Lo gak liat apa gue lagi ngobrol sama dia?
Sel, sorry, ini juga penting banget.
Hari-hari gue tuh cerah mulu tau.
Kalau ditemenin terus sama lo.
Udah besok besok aja.
Minimal kita tunggu dulu emosinya Michelle itu turun.
Nah, habis itu baru ajak ngobrol baik-baik. Oke?
Gue gak mau masalah ini tuh ditunda-tunda.
Gue mau masalah ini cepet selesai sama Michelle, oke?
Iya deh, kalau gitu gue temenin.
Jadi lo gak nunggu sendirian kan? Oke.
Gue bisa sendiri, ini kan masalah gue sama Michelle.
Yaudah, kalau gitu gue tunggu di depan.
Jadi lo kelarin dulu masalah sama Michelle.
Jangan, gak usah.
Mendingan lo tuh pulang istirahat, tidur kayak santai-santai.
Daripada nungguin gue capek, ya kan?
Mama e, kamu orang berdua itu tidak lihat beta sama Davin di sini kah?
Apa katorang berdua sudah tidak kelihatan, kawan?
Ih, katorang transparan, kawan.
Apaan sih, rese tau gak?
Mereka terlalu fokus berdua, Div.
Kita berasa ngontrak.
Sayang, udah gak apa-apa kamu pulang aja ya.
Nanti kamu capek, udah istirahat aja ya.
Kalau begitu aku naik ojol aja.
Bagus ya, bisa ya.
Pasti nona lagi pesan ojol toh?
Nona, Nona punya pesanan itu sudah diterima otomatis sama beta punya kawan.
Oi Davin, kasih muka dulu.
Karena sudah ada beta punya kawan, Pangeran Davin.
Batul toh, kawan?
Tasya, lu mau kan balik bareng gue?
Tapi kebetulan gue juga belum dapat ojol sih.
Eh, kawan, kawal sampai jadian, eh.
Kasih sikat, kawan. Bukan, maksudnya romantisnya itu dikasih tunjuk.
Ah, eh, kalau gue punya helm tiga, gue lemparin lo atu-atu.
Eh enggak, Riva jangan.
Eh kawan, satu lagi.
Ale jangan lupa mampir di warung bakso ya.
Kasih makan anak orang toh.
Apa mereka emang sedekat itu?
Aigo, kenapa hati gue gak rela gini ya?
Perlu bantuan kawan, tenang saja.
Nona Tasya tenang saja di situ eh.
nung dia di dalam
Kasih tahu kok.
Ayo Dev. Mari, Pak.
Kasih senyuman dulu.
Ih, enak sekali ya.
Lepasin tangan gue.
Ih, apaan sih?
Erin, berapa kali gue harus ingetin sama lo?
Jangan ikut campur urusan gue.
Terus kalau gue masih ikut campur lo mau apa emang?
Kalau masih berani ngomong macem-macem sama Michelle,
Gue akan bikin perhitungan sama lo.
Lo pikir gue takut sama lo, hah?
Justru sekarang kebalikannya kan?
Lo yang takut sama gue, lo takut gue bakal ngasih tau Michelle.
Apa pun yang gue tahu soal Michelle.
Karena artinya dengan begitu lo gak akan bisa lagi deketin Michelle.
Kasian banget sih.
Ngapain dia sama cewek rese itu?
Kalau sampai berani ngelakuin hal itu.
Gue pasti lo bakal nyesel seumur hidup.
Takut banget loh gue.
Gue gak bercanda sama lo.
Ya gue juga gak bercanda sama lo.
Udahlah, mendingan sekarang lo tuh jauhin Michelle.
Lagian percuma juga kan.
Lo udah usaha keras buat dapet Michelle.
Tapi semakin lo deketin dia, dia semakin ngindarin lo.
Jadi percuma kan?
Itu ada cermin kan di rumah kan?
Lo tuh juga bucin sama Rifki.
Tapi kenyataannya apa?
Lo dapet gak balasannya?
Tapi seenggaknya gue udah pernah pacaran sama Rifki.
Dan secepatnya gue juga bakal balik lagi sama Rifki.
Kepo ya sama urusan gue.
Oke Pak, berapa?
Masih gini aja tuh.
Sebenarnya mereka ada hubungan apa ya?
Apa benar mereka lagi PDKT?
Dia kayak bener-bener nantangin gue.
Pokoknya, gue harus cari cara buat bungkam si Arin.
Supaya dia gak bocorin semuanya ke Michelle.
Lo kayaknya usaha banget.
Buat nutupin semuanya dari Michelle.
Eh, ini tuh bukan urusan lo ya.
Lo tuh cuma murid sementara di sini.
Jadi nggak usah ikut campur.
Kan gue udah bilang.
Apa pun hal yang menyangkut Michelle.
Bakal berurusan sama gue juga.
lo inget ya
lo itu sekarang
bukan siapa siapanya michelle
yang masih terobsesi sama dia
Aku

ya ini tuh udah kebiasaan

ya ini tuh udah kebiasaan
ya ini tuh udah kebiasaan

ya ini tuh udah kebiasaan
ya ini tuh udah kebiasaan